Dalam debat Cawapres Minggu malam disinggung masalah kemajuan riset nasional.
Di mana riset dan pengembangan diyakini menjadi instrumen percepatan kemajuan sebuah bangsa.
Nah, lalu berapa anggaran yang digelontorkan pemerintah untuk penguatan riset dan pengembangan di Indonesia?
Dalam anggaran pendapatan belanja negara APBN 2019, alokasi anggaran untuk penguatan riset di tahun ini.
Yaitu sebesar Rp2,01 triliun dari total Rp41 triliun.
Alokasi yang dianggarkan untuk Kemenristek Dikti.
Sementara anggaran riset dan pengembangan di tahun sebelumnya 2017-2018 masing-masing 1,84 triliun dan 1,5 triliun rupiah.
Nah, persoalannya anggaran riset yang dikeluarkan oleh pemerintah masih terpecah di berbagai kementerian dan juga lembaga.
Jika dijumlahkan anggaran riset di 2018 yang dialokasikan pemerintah mencapai 24,9 triliun rupiah.
Merinci rasio belanja penelitian dan pengembangan Indonesia terhadap produk domestik bruto atau PDB Indonesia.
Sementara pada 2018 dan proyeksi 2019, belanja riset dan pengembangan RI di atas 10 miliar dolar Amerika.